Seorang ibu di Gresik melahirkan bayi kembar siam dempet kepala.
Kelainan ini juga membuat dua bayi tersebut mengalami sesak nafas hingga nyaris meninggal.
Sampai saat ini bayi kembar siam tersebut masih dirawat intensif di rumah sakit.
Beginilah kondisi bayi kembar siam berjenis kelamin perempuan dempet kepala.
Anak pasangan Sri Wahyuni dan Wahyudi, warga Kelurahan Indro, Kecamatan Kebomas, Gresik.
Bayi dengan berat 4.200 gram dengan panjang 43 cm ini dirawat intensif di Rumah Sakit Ibnu Sina.
Setelah mengalami sesak napas hanya beberapa saat setelah dilahirkan.
Kondisi kedua bayi yang masih belum diberi nama ini masih kritis.
Selain sesak napas,
Di bagian pantat bayi terdapat benjolan yang belum bisa dipastikan penyebabnya.
Orang tua bayi mengaku hanya bisa pasrah.
Mereka tidak mungkin membiayai operasi pemisahan yang pastinya akan sangat mahal.
Yang bisa mereka lakukan hanyalah berdoa dan berharap adanya bantuan untuk kedua bayi mereka.